Dava Juniarka, balita warga Jalan Lingkungan 3 Tegal Alur, Jakarta Barat ini.
Mengalami gizi buruk sejak satu tahun terakhir.
Idealnya, balita usia 2 tahun memiliki berat badan 14,5 kg.
Namun bobot Dava hanya sekitar 5 kg saja.
Di rumah berdinding triplek dan beratapkan asbes inilah Dava tinggal bersama ayah dan ibunya.
Sang ayah hanyalah buruh lepas harian sebagai tukang bersih-bersih di salah satu pabrik di kawasan Tegal Alur.
Sedangkan ibunya hanya ibu rumah tangga saja.
Gizi buruk yang dialami Dava berawal saat balita itu terjatuh dari tempat tidurnya.
Ketika itu karena keterbatasan ekonomi, Dava tidak dibawa ke rumah sakit.
Melainkan hanya diurut oleh tukang urut saja.
Namun semenjak itulah Dava tidak nafsu makan.
Dia nggak mau makan, 3 bulan nggak mau makan ini. Tadinya mah sampai 8 kilo, sampai sekarang cuma berapa, 3 kilo.
Senin pagi, Dava telah dievakuasi oleh petugas Puskesmas Kalideres.
Untuk menjalani pemeriksaan di Rumah Sakit Umum Daerah Kalideres, Jakarta Barat.
Ia juga telah menjalani ronsen torak.
Dan pemeriksaan darah untuk mengetahui penyakit yang dideritanya.
Rencananya Dava akan dirawat inap sementara hingga kondisi gizinya membaik.
Dan masih dilakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Untuk mencari penyebab ataupun penyakit yang dimiliki oleh pasien tersebut.
Kasus temuan balita gizi buruk ini.
Membuat kawasan permukiman Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat menjadi sorotan.
Sedikitnya ada dua rukun tetangga yang bermukim di kawasan kumuh ini.
Selain penuh tumpukan sampah limbah rumah tangga,
Warga mengaku kawasan ini juga minim air bersih dan sanitasi.
Untuk warga buang air besar.
Menurut warga, hal itu sudah berlangsung sejak puluhan tahun.
Dan belum pernah ada perhatian dari pihak pemerintah setempat.
Dari dulu saluran airnya udah nggak kerawat.
Banyak sampah pada nyumpel.
Mana nggak ada tinjauan sekali.
Begini aja diantepin. RW juga sama, nggak ada ininya.
Warga berharap dan meminta pemerintah Kota Jakarta Barat.
Dapat segera memperbaiki kondisi lingkungan di wilayah Tegal Alur.
Agar dapat kembali bersih dan sehat.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.